Dan ratusan pemuda dari berbagai organisasi kepemudaan di Jayapura, Papua berunjuk rasa di kantor Gubernur Papua pada Senin siang kemarin.
Ya, mereka menolak keberadaan Hizbut Tahrir Indonesia di Papua.
Para pengunjuk rasa ini juga mengancam akan menurunkan massa yang lebih banyak dan juga merazia kelompok-kelompok radikal jika Gubernur Papua, Kapolda Papua, dan juga Pangdam 17 Cenderawasih tidak menindaklanjuti aspirasi mereka.
Setelah aksi berlangsung selama 1 jam, Gubernur Papua Lukas Enembe menemui pengunjuk rasa.